Dan karenanya perlu untuk diulang hal mana merupakan refleksi sempurna dari Pilpres 2024.
Jika Mahkamah Konstitusi berkeras bahwa dirinya hanya berwenang untuk memeriksa hasil penghitungan suara yang mempengaruhi terpilihnya pasangan calon.
Maka sama saja Mahkamah Konstitusi melegitimasi kecurangan dalam proses pemilihan umum.
Pesan yang akan diberikan dari ini adalah berbuat curanglah, securang-curangnya, sehingga selisih suaranya begitu besar, niscaya Anda akan memenangkan pemilu.
Karenanya, Mahkamah Konstitusi harus keluar dari zona nyamannya dan masuk ke area yang lebih luas.
Demi kepentingan demokrasi yang ditegakkan atas dasar kejujuran dan keadilan.
Pada desain konstitusional awal yang ditetapkan baginya, yaitu untuk memutus perselisihan tentang hasil pemilu.
Hanya dengan demikianlah Indonesia memiliki kesempatan untuk menyelamatkan demokrasinya.
Pertanyaan kedua yang pemohon akan jawab sehubungan dengan pelanggaran TRSM adalah.
Apa saja bentuk pelanggaran TSM yang terjadi dalam Pilpres?
2024. Pelanggaran TSM yang dipermasalahkan dalam permohonan akuo adalah.
Nepotisme yang melahirkan abuse of power terkoordinasi yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo semata-mata demi memastikan.
Agar paslon 2 memenangkan Pilpres 2024 dalam satu putaran.
Sehubungan dengan pembuktian mengenai ada tidaknya nepotisme.
Maka penting untuk melihat standar.
Beban pembuktian sehubungan dengan perkara PHPU di Mahkamah Konstitusi.
Sebagaimana dimuat dalam putusan nomor 1 PHPU Pres tahun 2019.
Yaitu beban pembuktian formil.
Yang mana beban pembuktian awal dibebankan kepada pemohon.
Dan kemudian beralih kepada termohon.
Jikapun yang dimaksud oleh Mahkamah Konstitusi dalam putusan tersebut.
Karena perkara PHPU bukan perkara perdata.
Maka beban pembuktiannya pun sudah barang tentu berada di bawah standar pembuktian pidana.
Pendekatan beban pembuktian semacam ini.
Yang berada di atas balance of probabilities.
Namun di bawah beyond reasonable doubt.
Digunakan di pelbagai negara di dunia dalam memeriksa perkara sehubungan dengan pemilihan umum.
Dua contoh yang bisa diberikan sehubungan dengan standar pembuktian ini.
Adalah di Malawi dan di Kenya.
Yang mana pertimbangan di Kenya adalah sebagai berikut.
Terjemahan tidak resminya adalah bahwa.
Pengadilan menyatakan bahwa dalam perselisihan
Beban pembuktian tetap lebih tinggi dari balance of probabilities.
Tapi itu juga tetap lebih rendah dari beyond reasonable doubt.
Peralihan beban pembuktian dari pemohon kepada termohon pun merupakan hal yang lumrah.
Terjadi Confirm the position that the petitioner bears the initial burden of proof.
The petitioner gives ample evidence in support of his.
Proof definitely shifts to the respondent to give an explanation in answer.
Terjemahan tidak resminya adalah bahwa memang pemohon memiliki beban pembuktian awal.
Setelah pemohon memberikan bukti yang cukup untuk menunjukkan permasalahan yang mereka pohonkan.
Maka beban pembuktian kemudian bergeser kepada termohon.
Untuk memberikan penjelasan yang memuaskan.
Nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Dapat diklasifikasikan menjadi tiga skema.
Guna memastikan Gibran Rakabuming Raka memiliki dasar untuk maju.
Sebagai kontestan dalam Pilpres 2024.
Yang dimulai dari dimajukannya Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai calon wali kota Surakarta.
Lalu keikutsertaan Anwar Usman dalam perkara nomor 90 tahun 2020.
Sampai dengan digunakannya termohon untuk menerima pendaftaran Gibran Rakabuming Raka.
Yang mana keduanya akhirnya dinyatakan melanggar etika.
Nepotisme kedua adalah nepotisme yang dilakukan guna menyiapkan jaringan.
Yang diperlukan untuk mengatur jalannya Pilpres 2024.
Yang dimulai dengan dimajukannya orang-orang dekat Presiden Joko Widodo.
Sehubungan dengan pelaksanaan Pilpres 2024.
Khususnya ratusan pejabat kepala daerah.
Adalah nepotisme yang dilakukan untuk memastikan agar paslon 2 memenangkan Pilpres 2024.
Yang dilakukan dengan berbagai cara.
Mulai dari pemerintah pusat hingga pemerintah desa.
Yang kemudian dikombinasikan dengan politisasi bantuan sosial.
Sebagaimana terlihat dari aspek waktu pembagian.
Aspek jumlah yang dibagikan.
Aspek pembagi bantuan sosial.
Dan tentunya aspek penerima bantuan sosial.
Pertanyaan ketiga yang akan pemohon jawab.
Sehubungan dengan pelanggaran TSM adalah.
Bagaimana cara menyikapi pelanggaran TSM yang terjadi dalam Pilpres 2024?
Nepotisme sebagai bentuk pelanggaran TSM tidaklah boleh ditoleransi sama sekali keberadaannya.
Pertama, nepotisme melanggar asas pelaksanaan pemilu.
Khususnya asas bebas, jujur, dan adil.
Dan karenanya menghasilkan pemilu yang tidak berpegang pada nilai konstitusi.
Padahal pemilu seyogianya berpegang pada nilai konstitusi.
Agar dapat mencerminkan kehendak rakyat.
Sebagaimana dipertimbangkan di berbagai negara.
Di Malawi dalam perkara Arthur Peter Mutharika.
Versus Saulos Klaus Chilima and Lazarus McCarthy Chakwera.
Dalam perkara di Mahkamah Konstitusi nomor WI 6.
Yang dilakukan pada tahun 2006.
Undang-undang pemilu mendesain dua jenis pelanggaran TSM.
dianggap sebagai institutional pasagil
Sebagai bentuk pelanggaran terstruktur.
Sistematis dan masif berdasarkan jenis.
Harus dilihat sebagai pelanggaran berjenis TSM.
Karena akibat dan pelakunya yang menyerupai.
Aparat penegak hukum dijadikan alat kampanye dan pengontrol massa.
Kementerian dijadikan pembantu presiden untuk urusan pemenangan dengan diberikan target suara.
Kepala daerah dijadikan tim pemenangan lokal yang mana penolakan akan berujung pada pencopotan atau penyidikan.
Dan kepala desa pun dijadikan ujung tombak pengumpul suara, di mana masing-masing diberikan target bahwa paslon 2 harus mendapatkan lebih dari 50% suara.
Jika tidak, maka bantuan sosial tidak disalurkan dan aparat akan memproses mereka secara hukum.
Dampak utama dari dilakukannya nepotisme yang kemudian melahirkan abuse of power terkoordinasi adalah melesatnya perolehan suara paslon 2.
Sehingga dapat memenangkan pilpres.
2024 dalam satu putaran.
Model penggunaan kekuasaan yang paling nyata adalah pembagian bantuan sosial oleh pemerintah yang menyasar masyarakat desa.
Yang kemudian diatribusikan pada sosok pribadi Presiden Joko Widodo.
Ada tiga hal mengenai ini yang ingin kami bahas lebih lanjut.
Pertama, bantuan sosial yang diberikan secara spesifik menyasar.